Papa kena serangan jantung, Mas.
Karena Papa tahu kalau misalkan sertifikat rumah digadai.
Karena mama harus bayar.
Bayar hutang-hutang dia.
karena mama harus bayar
karena mama harus bayar
karena mama harus bayar
karena mama harus bayar
beri apa yang lebih senin
Yaudah kalau gitu aku ke sana dulu ya.
Bisa tolong kirim segera?
Saya akan kirim alamatnya.
Buka gerbangnya cepetan. Siap, Mbak Andin. Ya elah.
Udah datang, cepetan ya.
Mbak Andin mau ke mana ya?
Tadi pagi aku ke apartemen kamu yang lama.
Tapi kamu gak ada di sana.
Jadi aku ke sini deh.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
Aku sebenarnya pengen bahas.
Tentang penyakit mama sih sama kamu, Al?
Ngobrolnya boleh di atas aja nggak?
Soalnya nggak enak di sini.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
Ma, udah, Ma, tenang, tenang.
Maaf.
Ibu silakan tunggu di luar ya, biar kami periksa.
Dok, tolong, tolong periksa suami saya ya, dok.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
Andin, Andin, Mama takut sekali, Andin.
Mama takut sekali sayang.
Tapi kita berdoa aja semoga papa baik-baik aja ya.
Ya, mudah-mudahan Papa gak apa-apa ya.
Baru kali ini mama yang biasanya selalu terlihat marah dan benci sama aku.
Untuk pertama kali mama nangis di pelukan aku.
Jadi mau bahas apa?
Dokter buat mama kamu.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
Harusnya punya link dokter yang hebat juga dong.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
Aku lupa. Aku lupa ngasih tau Mas Al.
Kamu tahu sendiri kan mama aku itu lagi cancer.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
Mungkin ada harapan dari mamah aku agar kita.

Sekarang mama lagi ada di rumah sakit.
Di rumah sakit sejahtera.
Ya udah kamu tunggu di sana ya. Saya ke sana sekarang.
Maaf, saya harus pergi, ada urusan penting.
Loh gitu ya?
Kemarin juga gitu, tiba-tiba pergi tapi nggak ngabarin mau ke mana.
Kok ada di ruangannya?
Jadi Pak Nino ya yang mau tes DNA dengan istrinya, Ibu Elsa?
Ya, kita datang sini mau tes DNA. Oke.
Kalau begitu, mana sampel darah atau rambut bayi yang mau dites DNA?
Kita datang sini memang mau tes DNA, tapi yang mau dites DNA itu bayi yang dikandung sama istri saya.
Bayinya masih dalam kandungan, Pak? Iya, masih trimester awal kandungan, Bu. Bagaimana kondisi
Kandungan Ibu sehat? Sekarang sehat. Apa pernah mengalami pendarahan atau

Lalu saya mengalami pendarahan. Jadi begini ya.
Pak Nino, Bu Elsa, tes DNA saat janin masih
Dalam kandungan itu akan memberi resiko.
Janin, apalagi kalau kandungannya lemah.
Terus kapan kita bisa melakukan tes DNA nya?
Saran saya, lakukan tes DNA setelah bayinya lahir, Pak.
Ya udah, berarti kita akan ke sini lagi setelah bayi ini lahir.
Sampai akhirnya Papa udah keburu tahu.
Mama bingung. Mama nggak tahu harus gimana.
Yang penting sekarang kita berdoa aja semoga papa bisa cepat sembuh.
Sebentar. Karena tes DNA-nya ditunda sampai.
Bayi kita lahir, berarti kita bisa dong.
Aku masih ingin kita pisah rumah.
Aku ini hamil. Harusnya kamu pikir dong. Aku gak bisa jauh-jauh dari kamu, sayang.
Aku butuh kamu.
Aku udah gak tahu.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
Kata-kata mana yang jujur keluar dari mulut kamu?
Sakit hati, sayang. Kamu tuh bener-bener keterlaluan ya.
apa kabar pak nino ibu baik baik ibu dapat nomor nomor saya dimana ya kebetulan saya tahu nomor pak nino dari babysitternya
Baik, baik.
Ibu dapat nomor saya dari mana ya, Bu?
Kebetulan saya tahu nomor Pak Nino dari.

dari babysitternya reina
Katanya kenal dengan temannya Pak Nino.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
Alhamdulillah kabar kami berdua baik.
Syukur alhamdulillah kalau gitu, Bu.
Oh ya, ada apa ya?
Saya sebagai omanya Rena mengucapkan.
Banyak terima kasih.
Thank you very much karena Pak Nino sudah.
Membantu menolong Reina.
Dari kejadian waktu itu.
Yang ada penculik.
Saya juga waktu itu kebetulan aja lagi lewat situ.
Yang terpenting kan renanya nggak kenapa-napa, Bu.
Oke, kalau gitu Pak Nino, kalau Pak Nino nggak keberatan.
Kalau ada waktu.
Saya mau undang Pak Nino untuk mampir.
Ke rumah at any time.
Itu juga kalau Pak Nino mau.
Baik, terima kasih ya, Bu. Oke, kalau gitu.
Once again, thank you ya, Pak Nino ya.
Omanya Rena tadi telepon.
Dia cuma bilang terima kasih karena.
Aku udah nyelamatin Rena.
Aku tuh bingung deh, kenapa sih kamu bisa deket
Aku juga gak tahu.
Setiap kali ngeliat Rena.
Aku jadi tenang.
Aku pergi dulu, kamu tolong jaga kesehatan.
Dan jaga kandungan kamu.
Kamu tuh bisa gak sih?
Ubah keputusan kamu.
Aku.
aku gak mau kita kayak gini
Aku pergi ya.
Nino sengaja deketin dia.
Supaya dapat perhatian lagi dari Mbak Andin.
Ya, lobet lagi.
Presiden aja ya?
Mungkin gue kalau ke sana bisa dapet.
Ini gambar siapa?
Ncus ya ceritanya.
Tapi lucu banget gambarnya.
Again, mau ke mana?
Gak usah deh, Rena.
Di rumah aja sama.
Maunya pergi, udah deh Rena.
Di rumah aja sama oma ya, sama Ancus ya.
Kita gambar encus ya, yang banyak.
Di rumah aja ya sayang ya. Iya ya.
Soalnya Ncus tuh masih agak trauma.
Terus takut nanti Rena diculik lagi.
Belakangan ini tuh.
Rena tuh suka gak betah di rumah.
Maunya jalan-jalan mulu.
Iya, saya juga notice sih.
Apa aku ajak dia aja ya?
Untuk ketemu sama Reina.
Kita jalan-jalan yuk.
Nanti Oma mau kenalin Reina.
Tante Michelle anaknya temennya Oma.
Orangnya cantik, baik.
Kamu pasti senang sama Tante Michelle.
Pinter. Yaudah.
Aldebaran masa udah nikah sih?
Nikah sama siapa ya?
Al udah nikah belum, Tante?
Ya belum lah.
You know Al, gak akan pernah mau disuruh menikah.
Kenapa nggak kamu sama Al aja?
Dan akan tenang, begitu juga sama tante.
Senang sekali ngeliat kamu bisa together nantinya.
Kalau Al belum nikah.
Kenapa diangkat anak ya?
Tapi nggak mungkin kalau Tante Rosa itu bohong.
Sama aku kalau Al itu belum nikah.
Terus ini cincin siapa ya?
Kamu sibuk nggak?
Kalau kamu gak sibuk, tante mau ngajakin kamu.
Ketemuan. Tante mau ngenalin sama.
Boleh, Tante, mau di mana?
Oke, kalau gitu nanti kita ketemuan di cafe aja ya.
Nanti tante akan share locationnya ke kamu.
Aku mau beliin mainan buat anak angkatnya.
Gimana dok keadaan suami saya?
Pak Surya tadi kena serangan jantung, Bu.
Sebaiknya untuk sementara Pak Surya harus.
Bed rest total dan nggak boleh stres.
Sama-sama, saya tinggal dulu ya.
Aku ya, Pak.
Papa maafin aku karena aku udah.
Menggadaikan sertifikat rumah tanpa izin.
Penuh sama kamu.
Menyalahgunakan kepercayaan yang aku kasih.
Aku ngakuin aku udah menyalahgunakan kepercayaan.
Aku juga berusaha cari uang.
Aku bukannya diam.
Aku berusaha cari uang untuk kita.
Untuk kita makan.
Kita punya tabungan.
Tanpa tanya sama aku.
Dalam diri kita. Rezeki.
Itu bukan hanya uang.
Tapi juga kesehatan.
Keluarga yang tentram, bahagia.
Ini salah aku, Pak.
Jangan kita terusin lagi.
Nanti kamu bisa tambah stres.
Lagipula mama juga minta maaf.
Udah minta maaf sama papa.
Aku gak mau papa sakit.
Kamu ini saya nggak pernah mau denger sih.
Udah lah, Pa.
Ini untuk kebaikan papa.
Pasti kan pernah buat salah.
Nanti kita cari jalan keluarnya ya.
Nanti kita bisa selesai masalah ini dengan baik.
Aku mendingan keluar aja dulu biar mama sama papa bisa.
Bapak nggak boleh sakit ya.
Andin gak mau papa sakit.
Papa juga gak mau.
Karena Papa harus ngelindungin kamu terus.
Papa nggak boleh sakit.
Tolong aku ya Allah.
Aku gak mau kehilangan papa.
Tolong aku ya Allah.
Tolong sembuhkan penyakit Papa.
Aku mohon ya Allah.
Papa kena serangan jantung, Mas.
Karena Papa tahu kalau misalkan sertifikat rumah digadai.
Karena mama harus bayar.
Bayar utang-utang dia.
Aku takut, Mas, Papa kenapa-napa.
Masalah aku dong.
Gak mau kehilangan mama.
Aku harus gimana?
Mau ke mana mereka?
Suster duduk di depan ya. Iya, Bu. Saya sama Rena di belakang.
Aduh, pergi lagi.
Padahal kan gue pengen tanya-tanya.
Terima kasih. Eh, Rena duluan.
Thank you so much ya, Bu, ya. Udah ngajakin saya ke kafe.
Tempatnya keren banget.
Aduh, Mirna, Mirna, kamu kan suster kesayangannya Reina.
Jadi ya kalau Rena Oma ajak, kamu juga udah termasuk paketan.
Jadi harus ada di sini juga dampingin Reina. Belum pernah ke kafe.
Ada dulu, cuman gak sebagus ini.
Oh, malu? Ya enggak lah, kamu kan keluarga, Mirna.
Aduh, kesayangannya tante nih.
Aduh, ini pasti yang namanya Reina ya?
Cantik banget.
Eh, Tante punya sesuatu buat kamu.
Tante bawain boneka buat kamu.
Kamu suka nggak?
Aduh, thank you, Michi. Kamu manjain Reina. Tuh, seneng gak?
Ini cewek udah cantik, penyayang.
Sayang juga sama mama.
Ini katanya Al, Rena tuh pengen sekali punya mama.
Makanya dia selalu sebut-sebut mama.
Oma juga gak tahu mama mama siapa, tapi dia selalu sebut mama.
Pengen banget punya mama.
Duh, bingung gue.
Pak Al tuh nyembunyiin Andin dari mamanya.
Jelas-jelas yang dimaksud mama aman nih bocah ya Andin.
Perempuan itu siapa ya?
Kok bisa deket gitu sama mamanya Al?